Jangan-jangan dia yang bertarung denganku semalam. Tapi rasanya dia laki-laki saat aku bertarung dengannya.

Dengan pusakaku ini.
Kekuatan Balapati sekarang memang lebih kuat dari sebelumnya.
Jadi, aku harus lebih berhati-hati.

Aku
Aku tidak akan pernah memaafkan.
Begitu besar.
Dan tidak akan pernah termaafkan.
Tenaga Siliwangi bertambah.
Dia pasti akan membunuhku.

Aku
Aku
Apa yang terjadi dengan lengan Tuan Putri?
Aku tidak sengaja menggores lenganku saat berlatih pedang.
Jangan-jangan dia yang bertarung dengan Kusma.
Tapi rasanya dia laki-laki saat aku bertarung dengannya.
Sekarang aku akan memperdalam kekuatan sumpitku.
Kau
Sekarang menjadi lebih kuat.
Dan tak ada satupun yang bisa menghindari serangnya.
Ke mana dia pergi?
Ke mana Dewi Samudra?
Mengapa ia tidak
Keponakanku tercinta.
Kita sudah terlalu lama berada di sini.
Kita pergi saja dari sini, keponakanku.
Jagat Dewa Batara.
Istana ini sudah porak-poranda. Ke mana
Putraku Walang.
Aku
Aku
Aku.
warga ukrabuku patientsuk